Bapak Dr. Honoris Causa Haji Muhammad Muhaimin Iskandar sebagai pasangan calon.
Dan Kapten Timnas Marskal Madya TNI Purnawirawan Muhammad Sogi, Sarjana Sosial, MM.
Sedangkan dari kami, kuasa hukum hadir Bapak Dr. Heru.
Dan Sugito Atmo SHMA dan Pak Zainuddin Paru SHMA dan Zaid Musafi SHMH.
Dan terakhir saya sendiri, Dr. Ari Yusuf Amir.
Atas perkara ini masih ada satu yang belum dikenalkan katanya.
Dr. Anang Zubaidi SHMA.
Baik, atas permohonan 01 ini, 01 garis miring PHPU dan seterusnya 2024 ini.
Mahkamah juga sudah menerima permohonan pihak terkait.
Dan Mahkamah sudah mendeklar untuk menerima permohonan dimaksud.
Oleh karena itu supaya diperkenalkan pihak terkait yang hadir.
Kami yang hadir pada kesempatan ini ada 14 orang.
Pertama saya sendiri, Yusril Ihza Mahendra.
Dr. Otto Hasibuan di sebelah saya ini.
Kemudian Dr. Fahri Bahmid.
Nomor 4 Maulana Bungaran sebelah kiri saya ini.
Kemudian di belakang ada Profesor Dr. Otto Cornelis Kaligis.
Kemudian nomor 6 Dr. Hotman Paris Hutapea.
Nomor 9 Rifai Kusumanegara.
10 Dr. Nikolai Aprilindo.
12 Rehan Hudiana.
14 Yakub Putra Nababan.
Sedangkan pemohon prinsipal, oh, Yakub Putra Hasibuan.
Pemohon prinsipal tidak hadir pada kesempatan ini ya.
Dari Bawaslu nanti dari KPU termohon sebagai penutup tadi pembukanya pemohon.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera.
Hadir dari Bawaslu, saya Rahmat Bagja.
Ketua Bawaslu, samping kiri Bapak Toto Haryono.
Anggota Bawaslu RI, samping kiri lagi Ibu Loli Suhenti.
Baik, dari termohon silakan.
Terima kasih Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadir langsung pada sidang pagi ini prinsipal Bapak Hasyim Asy'ari, Ketua KPU.
Beliau ingin menyampaikan langsung anggota-anggota KPU yang hadir, yang mulia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang mulia majelis, prinsipal hadir, Mas Idham Holik, Mas Yulianto Sudrajat, Mas August Mellaz, anggota KPU, dan saya sendiri Hasyim Asy'ari.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dilanjutkan yang mulia, untuk kuasa hukum yang hadir ada Pak Zahru Arkom.
Orang yang mulia tanpa kehadiran presiden.
Baik, jadi kalau kita sepakat bahwa sebenarnya kan.

Hari ini kita terima seperti itu. Ke depan kalau memang tidak ada prinsipal, kemudian bisa digantikan dengan kuasa hukum, sepakat ya.
Baik. Agenda persidangan pada pagi hari ini adalah yang utama untuk penyampaian pokok-pokok permohonan yang nanti akan disampaikan oleh kuasa hukum pemohon atau mungkin dari prinsipal.
Jurubicara untuk masing-masing pihak dibatasi hanya dua orang.
Boleh berganti ketika agenda persidangan sudah lain. Kalau masih tetap agendanya sama, tetap hanya dua orang.
Misalnya pada pemeriksaan saksi nanti, saksi yang pertama, jurubicara yang dua pertama mungkin lelah atau capek, pengen diganti silahkan.
Tapi tetap batasannya maksimal dua.
Kami mohon izin untuk lebih dahulu dari prinsipal pemohon langsung menyampaikan.
Silahkan, sepanjang waktunya tidak lebih 10 menit. Silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Hari ini adalah sebuah momen yang sangat penting dalam sejarah kita.
Kami berdiri dengan penuh rasa hormat di depan Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyampaikan sebuah situasi yang mendesak dan kritis.
Serta memerlukan pertimbangan mendalam dan keputusan yang bijaksana.
Bangsa dan negara kita ini sedang berada di dalam titik krusial.
Sebuah persimpangan yang akan menentukan arah masa depan kita.
Apakah kita akan melanjutkan perjalanan kita menuju kedewasaan sebagai sebuah negara demokrasi yang matang?
Ataukah kita akan membiarkan diri
Tergelincir kembali ke bayang-bayang era sebelum reformasi yang justru kita hendak jauhi.
Kita dihadapkan pada pertanyaan-pertanyaan fundamental yang menentukan.
Apakah Republik Indonesia yang kita cintai ini akan menjadi negara yang menghargai dan memperjuangkan konstitusi sebagai pilar tertinggi demokrasi kita?
Apakah kita akan mereduksi konstitusi menjadi sekedar alat?
Untuk pelanggengan kekuasaan tanpa pengawasan.
Kita harus memutuskan apakah kita akan menjadi negara yang mengakui dan menghormati hak setiap individu.
Untuk menentukan pikiran dan menyuarakan pilihannya secara bebas dan independen.
Yang merupakan esensi dari demokrasi.
Atau kita justru berpaling dari prinsip tersebut.
Dan memilih di mana suara oligarki diberi prevalensi.
Dan mengabaikan kepentingan nasional yang lebih luas. Ini adalah.
Saat di mana kita harus menentukan komitmen kita terhadap nilai-nilai demokrasi.
Ini adalah waktu untuk menunjukkan bahwa Indonesia adalah bangsa yang besar.
Bangsa yang besar bukan hanya dalam aspek wilayah.
Bukan hanya aspek angka angka ekonomi.
Tapi juga bangsa yang besar karena kebijaksanaannya.
Karena keberaniannya, karena integritasnya.
Di dalam menegakkan demokrasi dan konstitusi.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Sejak zaman pra kemerdekaan.
Bangsa dan negara kita telah menapaki berbagai persimpangan krusial.
Yang menentukan arah dan nasib bangsa Indonesia.
Tidak semua keputusan-keputusan yang dibuat adalah keputusan yang tepat.
Sebagian adalah keputusan yang tidak tepat.
Dan itu dicatat di dalam sejarah kita.
Semua yang terlibat dicatat sebagai bagian dari perjalanan sejarah Indonesia.
Karena itu, saat yang berharga ini kita juga dihadapkan pada kenyataan yang sama.
Peristiwa yang sedang berlangsung hari-hari ini.
Akan menjadi bagian dari catatan sejarah perjalanan republik kita.
Sebagaimana perjuangan kita sejak pra kemerdekaan.
Ini adalah saatnya bagi kita di persimpangan yang
Untuk mengambil pelajaran dari sejarah.
Berdiri dengan keberanian moral dan intelektual.
Untuk menentukan masa depan kita dengan keputusan yang akan memperkuat pondasi demokrasi.
Memperkuat fondasi keadilan di dalam negara kita.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kita telah menyaksikan berjalannya satu babak penting dalam demokrasi kita.
Yang angka suaranya telah diumumkan secara resmi oleh Komisi Pemilihan Umum.
Tapi perlu kami garis bawahi dan kita semua sadari.
Bahwa angka suara tak mutlak menentukan kualitas dari demokrasi.
Tak otomatis mencerminkan kualitas secara keseluruhan.
Setiap tahapan proses pemilihan.
Mulai dari persiapan awal hingga pengumuman.
Haruslah konsisten dengan prinsip-prinsip kebebasan, kejujuran, keadilan.
Dan prinsip-prinsip ini bukan formalitas.
Tapi ini pondasi esensial yang harus dijaga untuk membangun dan memelihara sistem demokrasi yang sehat.
Yang stabil dan yang berkelanjutan.
Pemilihan umum yang bebas, jujur, adil adalah pilar yang memberi legitimasi kuat.
Pada pemerintahan yang terpilih.
Yang bisa membawa kepercayaan publik serta memperkuat fondasi institusi pemerintahan.
Tanpa itu, legitimasi, kredibilitas dari pemerintah yang terpilih akan diragukan.
Lebih jauh lagi, pemilihan yang dijalankan secara bebas.
Secara jujur dan adil adalah sesungguhnya pengakuan atas hak dasar.
Setiap warga negara dalam menentukan arah dan masa depan negara mereka sendiri.
Ini adalah wujud tertinggi dari kedaulatan rakyat.
Di mana setiap suara dapat disampaikan dan dihitung tanpa tekanan.
Pertanyaannya, apakah Pilpres 2024 kemarin telah dijalankan secara bebas, jujur, dan adil?
Izinkan kami menyampaikan jawabnya, tidak.
Yang terjadilah sebaliknya. Dan ini terpampang secara nyata di hadapan kita semua.
Kita menyaksikan dengan keprihatinan mendalam.
Serangkaian penyimpangan yang telah mencoreng integritas proses demokrasi kita.
Mulai dari awalnya, independensi yang seharusnya menjadi pilar utama dalam penyelenggaraan pemilu.
Intervensi kekuasaan yang tidak seharusnya terjadi.
Penyimpangan yang kita saksikan adalah penggunaan institusi negara.
Untuk memenangkan salah satu calon yang secara eksplisit tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan.
Terdapat pula praktek yang meresahkan.
Di mana aparat daerah mengalami tekanan.
Bahkan diberikan imbalan untuk mempengaruhi arah pilihan politik.
Serta penyalahgunaan bantuan bantuan dari negara.
Bantuan sosial yang sejatinya.
Diperuntukkan untuk kesejahteraan rakyat.
Malah dijadikan sebagai alat transaksional untuk memenangkan salah satu calon.
Bahkan intervensi ini sempat merambah hingga pemimpin Mahkamah Konstitusi.
Ketika pemimpin Mahkamah Konstitusi.
Yang seharusnya berperan sebagai jenderal benteng pertahanan terakhir.
Menegakkan prinsip-prinsip demokrasi terancam oleh intervensi.
Maka pondasi negara kita.
Berada dalam bahaya yang nyata.
Skala penyimpangan ini tidak pernah kita lihat sebelumnya.
Kita pernah menyaksikan penyimpangan seperti ini di skala yang kecil.
Tapi dalam skala yang amat besar.
Baru kali ini kita semua menyaksikan.
Izinkan kami nanti melalui tim hukum nasional dan Timnas Amin.
Akan menyampaikan seluruh argumen dan bukti buktinya.
Atas penyimpangan dan pelanggaran kepada Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi ini.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami hormati, kami muliakan.
Apa yang kita saksikan ini bukanlah peristiwa biasa.
Ini adalah titik klimaks dari sebuah proses yang panjang.
Dan ketaatan pada tata kelola pemerintahan secara pelan-pelan tergerus.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kini terbentang satu momen paling krusial dalam perjalanan demokrasi kita.
Di pundak yang mulia terpikul tanggung jawab yang amat besar.
Untuk menentukan arah masa depan demokrasi kita.
Apakah kita akan melangkah dalam persimpangan jalan ini?
Menjadi sebuah republik dengan rule of law atau rule by law.
Demokrasi yang makin matang atau kemunduran yang sulit untuk diluruskan di tahun-tahun ke depan.
Bila kita tidak melakukan koreksi saat ini.
Maka akan menjadi preseden ke depan di setiap pemilihan di berbagai tingkat.
Maka praktek yang terjadi kemarin akan dianggap sebagai kenormalan.
Dan akhirnya menjadi karakter bangsa.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dengan rasa hormat dan penuh harap.
Mohon peristiwa ini jangan dibiarkan melewat tanpa dikoreksi.
Menunggu dengan penuh perhatian.
Dan kami titipkan semua ini kepada Mahkamah Konstitusi yang berani, independen.
Untuk menegakkan keadilan dengan penuh pertimbangan.
Kami mendukung Yang Mulia untuk tidak membiarkan demokrasi ini terkikis.
Oleh kepentingan kekuasaan yang sempit.
Tidak membiarkan cita-cita reformasi yang telah lama berjuang diperjuangkan menjadi sia-sia.
Tindakan dan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait dengan jadwal pemilihan kepala daerah serentak.
Serta keputusan penghapusan pasal pencemaran nama baik.
Telah memberikan kepada kami harapan.
Bahwa independensi, keberanian, ketegasan dalam menegakkan keadilan.
Hadir kembali di Mahkamah Konstitusi ini.
Kami mohon kepada hakim konstitusi yang kami muliakan.
Untuk menerapkan kebijaksanaan dan keadilan dalam setiap keputusan perkara yang kami ajukan.
Menjadi penjaga yang teguh atas nilai nilai demokrasi.
Dan memastikan bahwa konstitusi tetap menjadi panduan utama.
Dalam membangun masa depan bangsa yang lebih adil dan sejahtera.
Semoga sejarah mencatat dan menjadi saksi.
Atas dedikasi dan komitmen yang mulia.
Untuk mempertahankan integritas dan martabat demokrasi dan konstitusi kita.
Kepada Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Harapan besar dan tinggi itu kami titipkan.
Pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Kami akan sampaikan diikuti dengan PPT dan video yang kami tayangkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, selamat pagi buat kita semua.
Yang Mulia Ketua dan segenap anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Sebelum kami menyampaikan permohonan ini,
Izinkan kami membacakan satu ayat Al-Quran yang dipasang pada pintu gerbang Fakultas Hukum Universitas Harvard.
Wahai orang-orang yang beriman.
Jadilah kamu penegak keadilan dan saksi karena Allah.
Walaupun kesaksian itu memberatkan dirimu sendiri, ibu bapakmu, atau kerabatmu.
Karena ingin menyimpang dari kebenaran.
Yang mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kami kuasa hukum pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 1.
Anies Rashid Baswedan dan Muhammad Iskandar.
Dengan ini mengajukan permohonan pembatalan surat keputusan Komisi Pemilihan Umum KPU.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota DPR, DPD, DPRD, provinsi, dan DPRD kabupaten kota secara nasional.
Tertanggal 20 Maret 2024.
Selanjutnya disebut dengan SKKPU 360.
Dengan uraian sistematika sebagai berikut.
Yang mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Pemilu secara universal adalah sarana kontestasi.
Dalam negara demokrasi yang terikat dengan prinsip nilai azas etika dan norma konstitusi.
Pemilu bukan ajang tarung bebas yang boleh menghalalkan segala cara.
Begitupun di Indonesia, pemilu secara konstitusional.
Harus dilaksanakan dengan azas langsung, umum, bebas, dan rahasia.
Serta jujur dan adil.
Sebagaimana diatur dalam pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 45.
Pelanggaran terhadap azas azas tersebut.
Berarti pelanggaran serius terhadap norma konstitusi.
Azas bebas dimaknai bahwa pemilih menggunakan suaranya secara bebas.
Tidak boleh ada intervensi dan intimidasi.
Azas rahasia berarti pilihan pemilih tidak bisa diketahui pihak lain.
Sehingga hasil pemilu tidak dapat diprediksi.
Sementara ajas jujur mensyaratkan bahwa.
Penyelenggaraan pemilu tidak boleh ada kecurangan dan rekayasa.
Sedangkan azas adil bermakna bahwa negara dengan seluruh sumber dayanya.
Tidak boleh bertindak menguntungkan atau merugikan salah satu peserta.
Proses penyelenggaraan pemilu yang taat azas dan prinsip tersebut.
Akan menjadi indikator hitam putihnya peradaban demokrasi sebuah bangsa.
Sayangnya, dalam praktek proses penyelenggaraan pemilu di Indonesia.
Khususnya pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024 ini.
Justru dinyatakan banyak pihak berlangsung dengan penuh kecurangan.
Yang melibatkan Presiden Joko Widodo.
Dan penyelenggara negara lainnya.
Keterlibatan Presiden Joko Widodo untuk memenangkan anak kandungnya.
Hal ini terlihat dari pernyataan anggota Komite HAM.
Ia menyatakan bahwa Presiden Joko Widodo terlibat mengkondisikan pemilu.
2024 berlangsung tidak netral.
Yang merusak ajas jujur dan adil.
Sebagaimana ditentukan pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Tiga hal penting yang menjadi perhatian serius dari Bakri Wali NDI.
Yang pertama, adanya putusan Mahkamah Konstitusi.
Mengenai perubahan syarat usia calon presiden dan calon wakil presiden.
Yang diubah di menit terakhir.
Sehingga anak presiden yang belum berumur 40 tahun dapat ikut pencalonan.
Kedua, Bakri juga mempertanyakan.
Apa langkah yang diterapkan untuk memastikan semua pejabat-pejabat negara?
Tidak bisa memberi pengaruh berlebihan terhadap pemilu.
Yang ketiga, Bakir juga bertanya.
Apakah pemerintah Indonesia sudah menggelar penyelidikan?
Guna mengusut kecurigaan intervensi pemilu tersebut.
Pernyataan Bakri di atas sejalan dengan pendapat Syara Beach.
Yang menyatakan pemilu di beberapa negara.
Dibayangi malpraktek atau manipulasi untuk kepentingan perseorangan.
Ataupun partai politik dengan mengakibatkan kepentingan umum.
Bentuk-bentuk malpraktek dalam pemilu menurut secara Beach.
Dapat dikelompokkan dalam tiga jenis.
Yaitu manipulasi terhadap peraturan perundang undangan pemilu.
Manipulasi pilihan pemilih yang bertujuan untuk mengarahkan atau mengubah pilihan pemilih.
Dengan cara cara yang manipulatif.
Dan ketiga, manipulasi terhadap proses pemungutan dan penghitungan suara hingga pemilu berakhir.
Ketiga jenis malpraktek tersebut secara sempurna justru terjadi dalam penyelenggaraan Pilpres 2024.
Malpraktek Pilpres 2024 berawal dari ambisi Presiden Joko Widodo untuk melanggengkan kekuasaannya.
Ada tiga tahapan yang dijalankan oleh Presiden Joko Widodo untuk memuluskan kepentingannya.
Tahap pertama melalui wacana jabatan presiden selama 3 periode dengan berbagai instrumen.
Lalu tahap pertama gagal karena ditentang oleh banyak pihak.
Selanjutnya Joko Widodo melancarkan tahap kedua berupa wacana perpanjangan masa jabatan.
Tahapan kedua ini pun gagal.
Yang selanjutnya melancarkan tahapan dengan menunjuk calon pengganti sebagai tahap ketiga.
Tahap ini sudah dan sedang dijalankan.
Malpraktek Pilpres 2024 untuk melancarkan tahap ketiga terjadi sejak awal tahapan penyelenggaraan pemilu.
Dimulai dari ketidak netralnya Presiden Joko Widodo.
Panitia seleksi komisioner dan Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia atau Bawaslu.
Seorang anggota staf kantor staf presiden dan loyalis Presiden Joko Widodo.
Akibatnya, proses yang tidak netral sedari awal itu telah menyebabkan pelanggaran azas dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Sebagaimana disebut dalam konstitusi dan undang-undang pemilu.
Penempatan figur yang memiliki konflik kepentingan tersebut sedari awal.
Menyebabkan integritas penyelenggara pemilu telah dinodai.
Dan menyebabkan integritas lembaga penyelenggara pemilu KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Didelegitimasi dan dirusak sehingga berada di titik memalukan.
Konflik kepentingan tersebut dilarang sebagaimana ketentuan pasal 5 angka 4 dan angka.
Undang Undang Nomor 28.
negara yang bersih dan bebas dari KKN.
Baik KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Selain memperlihatkan tindakan yang tidak jujur dan tidak adil.
Juga memperlihatkan betapa tidak profesionalnya presiden dalam mengelola negara.
Dan semua hal itu juga bertentangan dengan azas dan prinsip penyelenggaraan.
Selain menempatkan orang presiden dalam menyeleksi penyelenggara pemilu.
Presiden Joko Widodo juga memanfaatkan para pembantunya di kabinet.
Dan aparatur kekuasaan lainnya untuk menggerakkan jajaran birokrasi.
Pejabat kepala daerah, kepolisian, dan Tentara Nasional Indonesia.
Hingga aparat pemerintah di level terendah seperti kepala desa dan perangkat desa.
Mereka dikoptasi dan digerakkan untuk pemenangan paslon 02.
Yaitu Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Yang merupakan anak dari Presiden Joko Widodo.
Keseluruhan tindakan aparat dan aparatur di atas.
Menyebabkan terjadinya the violence of election.
Dan pada tingkat yang paling mengenaskan.
Telah memicu terjadinya brutality democratic process.
Pada situasi tersebut, program dan kebijakan pemerintah.
Uang negara disalahgunakan secara melawan hukum.
Untuk kepentingan pasangan calon capres dan wapres.
Dalam Pilpres 2024 yang terafiliasi kepentingan Presiden Joko Widodo.
Bahkan pada situasi yang paling buruk terjadi tiga hal.
Yaitu pertama, seluruh alat negara yang punya otoritas.
Melakukan kontrol dan penegakan hukum luluh lantak.
Karena dilumpuhkan, diruntuhkan, dan dirusak.
Kedua, penyelenggaraan pemilihan dikendalikan.
Dan dimanfaatkan untuk kepentingan kekuasaan.
Serta ketiga, partai politik sebagai instrumen penting.
Dalam melakukan kontrol terhadap jalannya kekuasaan presiden.
Diperangkap, dijinakkan, diancam dengan kriminalisasi kasus hukum.
Sehingga menjadi tidak independen, tidak akuntabel, dan tidak efisien.
Sehingga tidak dapat secara optimal.
Menjalankan kewenangannya.
Mensikapi tragedi dalam proses elektoral di atas.
Negara memiliki peradilan konstitusi.
Untuk menegakkan supremasi konstitusi.
Yang dicabik-cabik oleh perilaku curang dan menyimpang.
Fungsi tersebut diperankan oleh Mahkamah Konstitusi.
Hal ini didasarkan kepada pasal 24 C ayat 1 Undang Undang Dasar 45.
Pasal 10 ayat 1 Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Pasal 29 ayat 1 Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009.
Pasal 474 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Memeriksa dan memutus perselisihan.
Diberikannya kewenangan bagi Mahkamah Konstitusi.
Untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Indonesia sebagai negara hukum.
Didasarkan pada hukum dan konstitusi.
Serta menjunjung hak azazi manusia.
Peristiwa, fakta, dan bukti-bukti.
Pada poin 9 sampai 13 di atas.
Intensif, terkendali, dan terorganisir.
Nyaris tanpa jeda.
Di dalam proses penyelenggaraan pemilu di 2024.
Ini tersaji dan dihadirkan.
Di hadapan yang mulia Majelis Hakim Konstitusi.
Apakah mahkamah sebagai pengawal konstitusi?
Dengan memperhatikan secara sungguh sungguh.
Unsur paling subtantif dalam proses pemilihan umum.
Yaitu berupa ditegakkannya azas dan prinsip.
Di dalam proses election dan demokrasi.
Yang mengabaikan azaz dan prinsip pemilu.
Akan memproduksi hasil kecurangan.
Kecurangan dan pelanggaran pemilu.
Yang melibatkan penyelenggaraan negara.
Untuk memutus ex aquo et bono.
Yang diartikan sebagai permohonan kepada hakim.
Untuk menjatuhkan putusan yang seadil adilnya.
Apabila hakim mempunyai pendapat lain.
Karena sifatnya sebagai peradilan konstitusi.
Mahkamah tidak boleh membiarkan.
Memasung dan mengesampingkan keadilan subtantif.
Yang mengharuskan pemilu dilakukan secara demokratis.
Yang bersifat langsung, umum, bebas, dan rahasia.
Dan keadilan yang dianut secara universal.
Dan tidak seorang pun boleh dirugikan.
Yang boleh diuntungkan dalam perolehan suara.
Akibat terjadinya pelanggaran konstitusi.
Mahkamah perlu menciptakan terobosan.
Dari kebiasaan praktik pelanggaran terukur.
17 2019 tanggal 26 Februari 2020.
Tanggal 29 September 2022.
Dengan menggunakan original intent.
Tanggal 29 Desember 2020.
Berakibat pula pada perubahan penafsiran.
Yang diatur dalam pasal 24C.
pasal dua puluh empat c undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Mengadili pada tingkat pertama dan terakhir.
Untuk salah satunya memutus perselisihan.
Yang terkait dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Namun demikian, pada akhirnya.
Harus dipahami bahwa perkara perselisihan.
Terdiri dari pemilu untuk memilih presiden.
Dan wakil presiden memilih anggota DPR.
Memilih anggota DPRD baik provinsi kabupaten.
Kepala daerah provinsi, kabupaten, maupun kota.
Silakan ya, waktunya secara akumulatif.
Menit ya, Pak Ari dan Pak Bambang.
Mudah-mudahan bisa menjelaskan semuanya.
Dalam putusan nomor 6 nomor 55.
Dengan perselisihan pemilu kada.
Di halaman 7 sekarang.
Serta di negara negara di dunia.
Bukan sekedar penegakan hukum.
Dipastikan akan membatalkan hasil.
Sebagai presiden karena terbukti.
Ada manipulasi yang cukup tinggi di situ.
Di basis pendukung Odinga.
Mahkamah Agung ini membatalkan hasil pemilu.
Memutus diadakannya pemilu ulang.
Karena terbukti pemerintah Ukraina.
Bisa langsung kedudukan hukum, Pak Bambang.
Dan bagian lainnya sudah dianggap.
Menguntungkan pasangan calon dua.
Dan prinsip penyelenggaraan pemilu bebas.
Dukungan Presiden Joko Widodo.
Dan penyalahgunaan anggaran negara.
Yang disalahgunakan untuk menggerakkan.
Yang calon wakil presidennya.
Secara jelas adalah anak kandung.
Dari Presiden Joko Widodo.
Fakta hukum bahwa dukungan Presiden Joko Widodo.
Manifestasi dari sikap dan
Yang mensugesti peran para menteri di kabinetnya.
Secara intensif di dalam kampanye.
Mensugesti menteri kabinet dan menggerakkan.
Dan mengaitkan program program kementerian.
Agar memilih pasangan calon presiden.
Menjadi calon wakil presiden.
Tindak kecurangan dan pelanggaran pemilu.
Dan pengalokasian sejumlah dana.
Tindakan Presiden Joko Widodo itu.
Sebagai penyimpangan dana insentif negara.
Telah terbukti menguntungkan calon tertentu.
Melalui operasi pengerahan sumber daya negara.
Di saat dipasangkan dengan putra Presiden Joko Widodo.
Suara pasangan tersebut naik di atas 30.
Dan melejit sampai di angka 50.
Terdapat kenaikan tidak wajar.
Ini sesuatu yang sangat luar biasa.
Pelanggaran berupa pelibatan lembaga kepresidenan.
Ini nanti akan kami jelaskan di bagian lain.
Yang disertai dengan pembagian bansos.
Di provinsi yang menjadi area operasi.
Ternyata memperoleh suara rendah.
Dengan sasaran pemilih diperkirakan 27 juta.
Ini juga nanti akan kami jelaskan captionnya.
Itu di daerah yang paling bawah itu.
Adalah kunjungan-kunjungan Pak Joko Widodo.
Ada 1, 2, 3, 4, lebih dari 15.
Jadi berdasarkan riset ini.
Penggunaan aparat aparat negara.
Hakim dan juga untuk para pihak ya Pak.
Kami akan serahkan semuanya setelah.
Di situ ada kenaikan-kenaikan yang luar biasa.
Setelah kunjungan kunjungan dari Pak Jokowi.
Kalau kita mencoba mengkategorisir.
Di mana intervensi intervensi kekuasaan itu terjadi.
Maka terjadi lonjakan yang luar biasa sekali.
Sayang, kecil sekali ya.
Kepulauan Talaut, Sulawesi Utara.
Bukan karena kehebatan pemilih.
Tapi ada intervensi yang luar biasa.
Itu yang terjadi dan kami yakini.
Saya masuk ke halaman 14 sekarang.
Terjadi pengkhianatan terhadap konstitusi.
Bebas, jujur, dan adil.
Tentang pencalonan peserta pemilihan umum.
Ya, ini diputus tanggal 5 Februari.
Sedangkan pemungutan suara 14 Februari.
Inkasu undang undang pemilu.
Sehingga dalam hal peristiwa hukum tersebut.
Akan dinyatakan lewat waktu.
Penyelesaian kondisi spesifik demikian.
Melalui peradilan perselisihan hasil.
Karena belum ditetapkan pasangan calon terpilih.
Terlebih lagi karena kondisi spesifik.
Yang menetapkan posisi kasus.
Dalam pertimbangan hukum Mahkamah Konstitusi.
Dijadikan dasar dan memeriksa.
Pemohon menyampaikan fakta hukum.
Diketahui publik, yaitu sebagai berikut.
Ada beberapa majelis itu di halaman 15.
Pendaftaran bakal calon presiden dan wakil presiden.
Dibuka 19 Oktober sampai 25 Oktober.
Itu tanggal 17 Oktober.
Jadi hanya berjarak 2 hari.
Termohon tidak segera mengubah.
Dengan usia boleh di bawah 40 tahun.
Termohon tidak segera menetapkan PKPU.
Untuk mengajukan pasangan calon.
Bahwa terdapat perubahan syarat usia 40 tahun.
Terus juga tindakan tindakan terpohon.
Pasangan calon, dan seterusnya.
Seharusnya permohon tidak dapat menerima.
Inkasu bakal calon presiden putra.
Yang berpasangan dengan Prabowo Subianto.
Secara melawan prosedur merupakan salah satu.
Pertama, putusan diskualifikasi calon bupati Edi Erdi Dabi.
Dari pasangan calon bupati dan wakil bupati Kabupaten Yalimo nomor 1.
Karena apa? Karena tidak lagi memenuhi syarat sebagai pasangan calon.
Peserta pemilihan bupati dan wakil bupati Yalimo.
Melalui putusan tersebut, mahkamah menyatakan.
Memerintahkan KPU Yalimo menyelenggarakan kembali.
Pemungutan suara ulang di seluruh TPS dengan terlebih dahulu.
Mengganti saudara Edi Erdi Dabi.
nomor dua adalah putusan satu ratus tiga puluh dua tahun dua ribu dua puluh
Atas pemilihan umum kepala daerah di Kabupaten Bovendigul.
Pada putusan itu MK mendiskualifikasi pasangan calon.
Atas nama Yusak Yaluwo dan Yakob Waremba.
Atas dasar calon bupati tersebut ternyata tidak memenuhi syarat.
Jeda 5 tahun dari bebas murninya mantan terpidana korupsi.
MK kemudian memerintahkan pemungutan suara ulang di seluruh TPS.
Tanpa diikuti oleh pasangan calon tersebut.
Tiga, putusan Mahkamah Konstitusi Pemilu Kada Bengkulu.
Nomor 57 tahun 2008.
MK mendiskualifikasi pasangan calon Dirwan Mahmud dan Hartawan.
Karena melakukan pelanggaran terukur.
Yakni tidak memenuhi syarat calon kepala daerah.
Sama halnya dengan putusan pilkada Kota Tebing Tinggi.
MK pun mendiskualifikasi pasangan calon.
Yakni tidak memenuhi syarat.
Mahkamah dalam putusannya nomor 85 tahun 2022.
Telah menegaskan tidak terdapat perbedaan rezim.
Rezim pemilihan antara pemilihan umum kepala daerah.
Dengan pemilihan umum legislatif dan presiden.
Sehingga adalah tepat menurut kami.
Jika MK memutuskan diskualifikasi Gibran.
Karena adanya kondisi spesifik yang sama.
Dengan perkara perkara sengketa pemilu kada.
Yang tadi disebutkan di atas.
Oleh karena paslon 02 terbukti.
Maka agar hak konstitusional pemilih.
Yang telah mencoblos paslon 02 tersebut.
Tidak hilang dan hangus sia-sia.
Dengan benar melalui pemungutan suara ulang.
Pemohon memohon kepada MK.
Untuk melakukan PSU yang hanya.
Diikuti oleh pasangan calon.
Yang tidak melakukan pelanggaran terukur.
Yang terjadi saat ini merupakan bagian.
Pasalnya ada di poin B.
Anggota tim seleksi KPU dan Bawaslu.
Orang ternyata unsur pemerintah.
Praktek curang dan pembelian pemilu oleh termohon.
Saya lanjutkan di halaman selanjutnya.
Kecurangan dan pelanggaran oleh termohon.
Pada saat verifikasi faktual.
Di tingkat provinsi hingga kabupaten kota.
Untuk memanipulasi hasil verifikasi.
Partai politik tertentu menjadi peserta pemilu 2024.
Bahkan sudah disidangkan oleh DKPP.
Ditemukan hubungan khusus dan personal.
Antara Ketua KPU Hasyim Asyari.
Dengan ketua umum partai politik Republik.
Hasnaini sebagai salah satu partai.
Hubungan khusus itu terungkap.
Dan Ketua KPU Hasim Asyari.
Dijatuhkan sanksi peringanan keras.
Termohon bertindak tidak netral.
Dan menetapkan Gibran Rakabuming Raka.
Tindakan tidak netral juga dilakukan oleh Bawaslu.
Bawaslu tidak memproses secara profesional.
Tindakan wakil menteri desa yang mengumpulkan orang.
Untuk mendukung, menggalang dukungan.
Kepada calon pasangan Prabowo Gibran.
Sampai dengan perbuatan jajaran Menteri Pertahanan.
Untuk mengkampanyekan Prabowo Gibran.
Ada beberapa tindakan yang lainnya adalah.
Bawaslu juga melakukan pelanggaran netralitas.
Dengan tidak melakukan pengawasan aktif.
Berupa identifikasi strip penelitian.
Karena meloloskan Gibran Rakabuming Raka.
Padahal hal demikian merupakan tugas Bawaslu.
Apalagi di dalam salah satu cross eksaminasi.
Ternyata belum ada berita acara.
Yang dikonfirmasi oleh Bawaslu.
Tentang proses pendaftaran itu.
Dan ada tindakan yang tidak bertanggung jawab dari
Dari Bawaslu mengenai hal itu.
Saya akan lanjutkan lagi di poin selanjutnya.
Dengan menggunakan lembaga kepresidenan.
Bukan sesuatu yang kebetulan.
Nepotisme ini terjadi sebagai dampak ikutan.
Dari ambisi Presiden Jokowi.
Nanti akan ada flow chart yang akan menjelaskan itu.
Majelis, ini ada flow chart yang kami jelaskan.
Saya akan singkat saja tidak membacakan.
Publik mengetahui karena ini fakta noto.
Akan menambah periode masa jabatan presiden.
Instrumennya amandemen Undang-Undang Dasar 1945.
Dan ada pengarahan aparatur desa.
Untuk tiga kali masa jabatan presiden.
Ada instrumen dan framing yang berkali kali dilakukan melalui media.
Melalui wacana dari para menterinya.
Masuk upaya yang kedua, ini pun melakukan kegagalan.
Dan kita sekarang sedang dalam periode ketiga.
Inilah yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Putusan MK nomor 90 tahun 2003.
Mengkooptasi alat alat kekuasaan negara.
Setelah tadi prinsipal kami sudah mengemukakan.
Sekarang ada di persimpangan jalan.
Apakah kekuasaan pemilihan presiden?
Akan tetap berada di tangan rakyat.
Perpanjangan masa jabatan presiden digularkan.
Oleh Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut.
Ide tersebut berasal dari big data.
Dan kemudian selain Menteri Luhut.
Ada juga Menteri Bahlil Lahdalia.
Yang mengungkapkan persoalan yang sama.
Atas wacana tersebut terlihat perbedaan sikap Presiden Jokowi.
Yang awalnya seakan akan menolak wacana dimaksud.
Tapi kemudian menyatakan hal demikian sebagai bagian dari demokrasi.
Adanya motif yang sungguh sangat terang benderang.
Dari Presiden Jokowi untuk melanggengkan kekuasaannya.
Selain tidak tegas terhadap berbagai upaya menteri.
Yang secara nyata menabrak konstitusi.
Upaya pelanggengan kekuasaan oleh Presiden Jokowi.
Juga terbaca dengan sangat terang.
Setelah beliau menyatakan dengan tegas.
Dengan cawe-cawe dalam pemilu 2024.
Pernyataan tersebut disampaikan pada saat bertemu.
Dengan para pemimpin redaksi media serta konten kreator.
Bererat kaitannya dengan permohonan pengujian.
Undang-undang pemilu oleh Almas Sakib Biru.
Capres dan cawapres yang diajukan pada tanggal 2 Agustus 2023.
Ada dua fakta yang dapat digunakan untuk membaca hubungan.
Antara dua peristiwa ini, yaitu peristiwa pertama.
Posita alasan permohonan pengujian undang undang pemilu.
Sebenarnya tertuang dalam putusan nomor 9.
Secara eksplisit menyatakan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai sosok potensial yang menjadi bakal calon presiden.
Pasal 169 huruf Q.
Undang-Undang Pemilu menyatakan sebagai pengagum Gibran Rakabuming Raka.
Dengan demikian, peristiwa pernyataan Presiden Jokowi.
Akan cawe cawe dalam pemilu dengan permohonan Almas.
Adalah satu rangkaian yang saling terkait.
Hal ini terlebih lagi tidak lama setelah itu ada putusan nomor 9.
Gibran Rakabuming Raka resmi mendaftar sebagai pasangan calon.
Padahal presiden terikat dengan sumpah jabatannya.
Yang diucapkan saat dilantik sebagaimana tersebut dalam pasal 9.
Mohon izin menyebutkan ini karena ini sangat penting.
Begitu kata sumpah jabatan presiden.
Demi Allah saya bersumpah akan memenuhi kewajiban.
Dengan sebaik baiknya dan seadil adilnya.
Dan menjalankan undang undang dan peraturannya.
Dengan seluruh seluruhnya serta berbakti.
Untuk nusa, kepada nusa dan bangsa.
Frasa bersumpah akan memenuhi kewajibannya.
Dengan sebaik baiknya dan seadil adilnya.
Mengandung arti bahwa presiden harus berada.
Di atas dan untuk semua kelompok dan golongan.
Berlaku yang seadil adilnya dalam konteks.
Penyelenggaraan pemilu harus dimaknai bahwa presiden.
Akan bertindak netral, tidak memihak serta tidak bertindak.
Untuk menguntungkan salah satu pasangan calon.
Atau merugikan pasangan calon lainnya.
Sikap netral serta penyelenggara sikap netral presiden.
Juga merupakan amanat undang undang pemilu.
26 ayat 2 Undang Undang.
kemudian di pasal dua puluh enam ord day ayat dua undang undang pemilu
Pengangkatan penjabat kepala daerah yang masif.
Kalau sekiranya capek.
Ini majelis tadi mempertimbangkan.
Karena ini puasa. Mungkin bisa ditambah.
Dan nanti kami perlakukan sama dengan untuk pihak yang lain.
Baik. Memang lelah majelis.
Karena kami harus.
Menegakkan aturan demokrasi seluruh-seluruhnya.
Nanti akan teman-teman saya akan membacakan.
Itu ternyata tidak memenuhi standar.
Yang ditentukan oleh putusan MK, majelis.
Penjabat kepala daerah, baik penjabat gubernur.
Satu, pemerintah harus menerbitkan.
Sehingga tersedia mekanisme dan persyaratan.
Bahwa pengecian pejabat negara tersebut.
Bahwa mekanisme pengisian tersebut.
Dalam masa transisi menuju pilkada serentak.
Terhadap para penjabat daerah ini.
Jadi alih-alih seharusnya terbit.
Justru peraturan Menteri Dalam Negeri nomor 4.
Yang digunakan untuk menggantikan peraturan pemerintah.
Peraturan menteri bukan termasuk.
Peraturan pelaksana undang-undang.
Berdasarkan pasal 1 angka 5.
Yang juga penting untuk dikemukakan adalah.
Pengabaian terhadap perintah putusan MK tersebut.
Di mana pemerintah pusat menjadi pengendali.
Tiba-tiba Gubernur Aceh dicopot.
Menjadi alat politik pemerintah pusat.
Majelis, saya melanjutkan di huruf E nya.
Dipimpin oleh pejabat gubernur.
Dengan 57 ribu desa.
Dari total jumlah pemilihnya
Yang diberikan jabatan secara melawan.
Hukum melalui peraturan presiden itu.
Bahwa terdapat potensi ratusan.
Di sini ada peta sebarannya, saya baca yang sebelah kiri saja.
Ini kalau kita kaitkan dengan data.
Ini bukan seorang yang memilih.
Saya lanjutkan keterlibatan aparat negara.
Untuk memenangkan paslon 02.
Yang menyatakan bahwa dirinya mendapatkan informasi.
Untuk mengetahui data survei.
Yang terafiliasi dengan kepentingan calon.
Terlibat dalam kampanye paslon dua.
Saya mau masuk di poin 3.
Menteri Koordinator halaman 28.
Bansos kepada warga Mandalika.
Paslon 02 di berbagai media.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Pada hari Jumat 26 Januari.
Untuk mendukung paslon 02.
Maupun mundur dari jabatannya selaku menteri.
Walaupun terbukti melakukan serangkaian kampanye.
Penyuluh agama di seluruh Indonesia.
Dia diduga mengerahkan bimbingan teknis.
Menteri Komunikasi yang juga Ketua Umum Projo.
Kepada masyarakat dengan memberikan dukungan selamat.
Begitupun dengan pejabat-pejabat lainnya.
Di situ detail sekali saya akan baca.
Memiliki nilai tawar yang
Pilihan masyarakat karena mengelola.
Dana desa, dan berbagai.
Telah menganggarkan dana sebesar
Jumlah dana desa dianggarkan.
Artinya target belanjanya.
Dana tersebut lalu akan dibagi rata.
Selain mengelola dana desa, pemerintah desa juga.
Kartu Keluarga Sehat, Program Keluarga.
Pelanggaran atas netralitas di atas.
Ini peta ini adalah peta organisasi.
Itu di situ ada yang di apa namanya?
Begitupun di Sumatera, Sulawesi Selatan.
Sementara itu semuanya ini.
Kepala desa ini nanti berkaitan dengan.
Bantuan sosial, dan lain-lainnya.
Waktunya masih 30 menit lagi.
Perkara nomor 90 tahun 2023.
Inilah yang merupakan awal.
Yang secara nyata diperlihatkan.
Tidak hanya oleh presiden, namun juga.
Lembaga penegak hukum lainnya.
Presiden kabulnya putusan MK.
Nomor 90 tersebut di atas.
Dilakukan oleh Ketua Mahkamah Konstitusi.
Di seluruh mahkamah konstitusi lainnya.
Syarat dengan konflik of interest.
Melanggar etik karena adanya.
Ada tulisan yang sudah saya siapkan.
Mohon peta soal bansosnya disiapkan.
Penyalahgunaan bansos dengan melanggar.
Bagi perolehan suara pasangan calon.
Dalam skala yang masif yang melanggar.
Konstitusional yang melanggar prinsip prinsip.
Prinsip prinsip konstitusi yaitu pemilu.
Terbukti dari kebijakan presiden.
Kepentingan elektoral pasangan 02.
Kebijakan ini dalam prakteknya melibatkan.
Praktek curang ini diperankan langsung oleh.
Setiap kunjungannya ke daerah-daerah.
Di level kementerian penyaluran bansos.
Menterinya berasal dari partai.
Penganggaran dan penyaluran bansos.
Diawali dengan niat jahat dan perencanaan matang.
Anggaran sosial dalam jumlah yang fantastis.
Datanya? Ah.
Saya ingin menjelaskan di sini majelis.
Kalau dibandingkan antara pemilu 2019.
Itu akan ada dana sekitar.
Kalau kita bandingkan dalam masa pandemi, itu.
Ada angka 498 triliun.
Dan dibandingkan 2023 saja.
Itu ada kenaikan hampir 53 triliun.
Mendekati masa krusial pemungutan suara.
Politisasi bansos itu untuk kepentingan.
Dua kian menjadi-jadi dan menggila.
Dicairkan 3 bulan sekaligus.
Bahkan untuk kepentingan politisasi bansos.
Dana-dana dari pos-pos yang lainnya.
Sebanyak kurang lebih 51,1 triliun.
Januari hanya 3,8 triliun.
Apa yang menjadi dasar itu?
Sangat baik yang berkaitan dengan.
Negara oleh politisi seperti
Serta BLT itu ternyata.
Indonesia. Ini adalah studi.
Kalau dikonfirmasi dan di overlay.
Membenarkan seperti ini, penerimaan bansos.
Itu ternyata mereka yang memilih Prabowo Gibran.
Mendongkrak secara tidak wajar perolehan suara.
Saya masuk di ujung saja majelis, itu udah di.
Pak Jokowi menyatakan kampanye secara aktif.
Di Desember 2002 tadi di Agustus.
Dan memihak. Dan kalau kemudian.
Ditambah lagi dengan guyuran bansos
Bapak Presiden, majelis hakim bisa melihat.
Bansos dan mengkooptasi.
Integritas dari penyelenggara negara.
Survei LSI. Ini yang tadi disebutkan adalah.
Pembagian bansos di DKI Jakarta.
Dengan tas berwarna identitas paslon.
Pak Jokowi membagikan bansos yang diwarnai.
Ganjar Mahfud serta bendera partai PDIP.
Di sekitar lokasi penyerahan.
Itu di bagian poin 1 majelis I.
Pembagian bansos dilakukan secara langsung.
Di banyak wilayah tanpa melibatkan.
Baik penyalurannya maupun data yang digunakan.
Mengacu, seharusnya mengacu pada data.
Data Kementerian Koordinator Perekonomian.
Pak Erlangga Hartarto yang mendukung Prabowo.
Selain itu, pemberian bantuan pangan.
Sasaran percepatan penghapusan kemiskinan.
Majelis, ini juga data yang menurut saya menarik.
Dampak perolehan suara itu pada daerah-daerah.
Pak Jokowi pergi ke berbagai daerah.
Dan dalam kepergiannya itu.
Dan kemudian juga melibatkan banyak aparat kepala desa.
Coba saya mau cari data yang ini saja.
Tidak akan mungkin terjadi angka seperti ini.
Apakah ini hasil yang mau dipakai sebagai proses untuk memeriksa perkara seperti ini?
ada lagi data yang lain
Ini.
Litbang Kompas yang kami sertakan.
Memperlihatkan ada politisasi bansos.
Dan disampaikan bansosnya dari Pak Jokowi.
Jadi survei ini mengkonfirmasi itu.
Kesemuanya itu melahirkan berbagai kejahatan.
Turunan dalam bentuk pelanggaran.
Ada 8 majelis, ada manipulasi.
Termohon yang dilakukan melalui sistem.
Beberapa yang menurut saya sangat penting.
Dokumen lainnya kalau di sini ada yang hilang.
Itu di halaman 35 majelis.
Katanya dikarenakan salah input.
Meliputi adanya pemilih di bawah 17 tahun.
Ada pemilih yang berusia 1030 tahun.
Berusia di atas 100 tahun.
Dan ada juga pemilih yang dianggap janggal.
Kemudian identitas RT RW.
Itu ada sekian banyak.
Itu surat suara yang tercoblos pada pasangan.
Dugaan pelanggaran pemilu di Kuala Lumpur, Malaysia.
Di mana ada 23.000 suara.
Selain itu terdapat 82.000 alamat.
Yang tidak jelas untuk pengiriman.
Selain itu juga ada pengurangan suara calon.
Dan ada politik uang.
Ada mencoblos lebih dari satu kali.
Sejumlah TPS dilaporkan janggal.
Kecamatan Kalasan, Kabupaten Sleman.
Namun setelah dicek dalam laman KPU.
Ternyata bahwa jumlah TPS.
Kecamatan Kalasan, Kabupaten Sleman DIY.
Itu berjumlah lebih dari 150.
Nomor TPS-nya cuma lebih terlihat aneh.
Kecurangan termohon juga dilakukan.
Majelis, saya akan membacakan sedikit saya dalam sistem IT.

It kpu yang di dalamnya ada Sirekap.
Menjadi contoh terbaik untuk mengonfirmasi.
Dan pelanggaran pemilu yang dilakukan oleh KPU.
Sirekap yang pada awalnya didesain untuk mengontrol.
Rekapitulasi manual justru malah digunakan.
Sebagai sarana kecurangan dan mendelegitimasi.
Serta upaya-upaya framing lainnya.
Terhadap upaya penegakan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Terbuka, akuntabel, efisien, efektif, dan aksesibel.
Sirekap semula hendak dijadikan instrumen untuk mengontrol rekapitulasi manual.
Karena itu ada majelis yang namanya Sirekap Mobile Apps.
Yang dimiliki oleh ketua KPPS.
Yang digunakan untuk merekam data autentik dokumen C hasil.
Ada yang menarik itu di poin D majelis.
Ditemukan adanya salah satu fitur yang tertiba tiba.
Muncul kendati sebelumnya tidak pernah ada di dalam mobil apps.
Sirekap yang dimiliki KPPS.
Yang memegang back end apps.
Hari sebelum pencoblosan, tanggal 10 Februari.
Sehingga ada pihak yang dapat mengubah value atau angka.
Karena source code dapat diubah.
Munculnya fitur tersebut tidak saja mengubah angka perolehan suara.
Tapi juga potensial menghilangkan metadata.
Dari tim forensik kami.
Mereka mengatakan dan menyimpulkan.
Sebagian besar dokumen C hasil.
Yang didapatkan dari portal www.kpu.go.id.
Itu ternyata tidak dapat dipertanggungjawabkan keasliannya.
Karena hasil yang dijadikan dasar rekapitulasi itu.
Dilakukan di kecamatan adalah dokumen yang diragukan.
Karena tidak memiliki metadata menurut kami yang.
menurut kami yang sulit untuk dikonfirmasi
Legitimasi perolehan selanjutnya tidak bisa.
Itu sebabnya legitimasi terhadap perolehan selanjutnya.
Majelis Hakim, saya ingin membacakan petitum.
Sebelum itu, ini adalah rangkuman video yang kami sampaikan.
Saya sudah ada di sini. Stop dulu, stop dulu.
Dijadikan bagian dari bukti saja.
Untuk melengkapi sebelum saya membacakan petitum.
Cawe-cawe presiden ini adalah bentuk lebih lanjutnya.
Tapi di dalam narasi narasi ini.
Hanya pokok pokok permohonan.
Dan kami ingin menjadikan ini bagian dari posita.
Sebagiannya sebagian dari bukti, tapi tidak seluruhnya.

Bisa menegakkan prinsip-prinsip.
Sebagaimana tersebut di atas.
Seluruhnya dan sepenuh penuhnya.
Pertama, mengabulkan permohonan pemohon.
Tertanggal 20 Maret 2020.
Dan Gibran Rakabuming Raka.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Tertanggal 14 November 2017.
Dan Gibran Rakabuming Raka.
Pelaksanaan amar putusan ini.
Dan tidak memobilisir aparatur negara.
Menguntungkan salah satu pasangan calon.
Dalam pemungutan suara ulang.
Memerintahkan kepada Tentara Nasional Indonesia.
Pertama, mengabulkan permohonan pemohon.
Batal berlakunya surat keputusan KPU.
Nomor 360 Tahun 2024.
Anggota DPR, DPD, DPRD provinsi.
Secara nasional dalam pemilu 2024.
Yang diumumkan secara nasional.
Pukul 22.19 WIB.
Sepanjang diktum ke satu.
Umum Presiden dan Wakil Presiden.
Peserta pemilihan presiden dan wakil presiden.
Keputusan pemilihan umum Republik Indonesia.
Tentang penetapan pasangan calon.
Peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Tanggal 13 November 2023.
Peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Gibran Rakabuming Raka.
Dalam pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Dalam rangka pelaksanaan amar putusan ini.
Negara serta tidak menggunakan APBN.
Menguntungkan salah satu pasangan calon.
Melakukan pengamanan proses pemungutan suara ulang.
Beserta jajarannya untuk membantu.
Permohonan yang kami bacakan.
Ringkasannya dan menjadi bagian.
Mohon maaf kalau ada kata-kata yang tidak bertempatnya.
Kami serahkan seluruhnya pada majelis hakim.
Pihak terkait dan Bawaslu untuk merespon.
Apakah kira-kira para pihak yang akan
Menyampaikan keterangan maupun jawaban.
Mengikuti kebijakan majelis saja.
Kami dari pihak terkait pada asumsinya.
Kami harus menghadapi dua perkara.
Supaya kami punya waktu untuk bisa mempersiapkannya.
Kalau diambil tengah misalnya jam 10 gimana?
Oleh karena memang kami menerima.
Dan berbeda waktu pula kami harus mempersiapkan jawaban.
Tidak sepantasnya kalau permohonan yang kita terima.
Kecuali kami diberikan kesempatan.
Prinsipnya kami sepakat, tapi kalau boleh dilakukan siang hari begitu yang mulia.
Baik, kami dari majelis sudah sepakat juga.
Bertanda P1 sampai dengan P15.
Kemudian berkaitan dengan surat kuasa.
Apakah yang bersangkutan masih tetap dipertahankan?
Baik, kami keluarkan dari tim hukum.
Berkaitan dengan kartu tanda anggota.
Pak Said Kemal Zulfi.
Dan Pak Fikih Aprilia.
Diketahui masa berlakunya apakah sudah.
Hal hal lain yang perlu disampaikan oleh mahkamah adalah.
Yang pertama berkaitan dengan
Ini penting untuk dipersiapkan.
Bisa diajukan satu hari kerja.
Dijadwalkan. Jadi mungkin mulai besok.
Kemudian saksi dan ahli itu.
Di switch misalnya dibanyakkan.
Dan ahli 20 menit.
Dicermati dari sekarang sehingga.
Daftar saksi maupun daftar ahli.
Supaya di klaster pada bagian bagian apa.
Penyerahan tambahan alat bukti.
Sepanjang persidangan ini masih berjalan.
Diserahkan pada jam kerja.
Jangan ketika sudah sore atau malam hari.
Bukti bukti dari pihak yang lainnya.
Range waktu jam kerja yang ditentukan oleh.
Mahkamah antara jam 8 sampai.
Dan kepada para pihak juga supaya diberikan.
Terlambat tidak diperkenankan supaya.
Kemudian yang terakhir berkaitan dengan.
Kuasa hukum yang bermain handphone, tapi.
Dan ini persidangan pertama saya kira masih.
Minta supaya itu tidak terulang kembali.
Berbeda dengan apa yang disampaikan di.
Tapi pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Apa Pak Heru? Terima kasih yang mulia.
Nama-nama saksi dan ahli.
Pemohon 01 adalah hari Senin.
Setidak-tidaknya di hari Sabtu.
Iya, tapi nanti kalau.
Persidangan yudisial yang tidak.
Persidangan ketika itu hari libur.
Baik, karena begini yang mulia, mohon.
Menyerahkan daftar nama saksi.
Nah, kami khawatir saksi-saksi ini.
Sekiranya ini bisa diserahkan.
Apa esensinya, kenapa harus diserahkan?
Tetap hari kerja. Nanti sekiranya ada.
Ya, kalau perubahan saksi misalnya.
Eksepsional. Eksepsional. Mungkin dari
Saya kira kami mengikuti apa yang ditentukan oleh majelis.
Baik, dengan demikian sidang selesai dan ditutup.
Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi.
Hadirin disilakan duduk kembali.
Demikianlah persidangan pada hari Rabu.

Aduh.